Presiden Joko Widodo menyatakan berdasarkan hasil kunjungan langsung ke beberapa pasar tradisional,
Pasokan minyak goreng terus bertambah dan tidak lagi terjadi kelangkaan.
Oleh karenanya, mulai Senin 23 Mei mendatang, pemerintah akan kembali membuka keran ekspor minyak goreng.
Berdasarkan kondisi pasokan dan harga minyak goreng saat ini,
Serta mempertimbangkan adanya 17 juta orang tenaga di industri sawit.
Baik petani, pekerja, dan juga tenaga pendukung lainnya.
Maka saya memutuskan bahwa ekspor minyak goreng akan dibuka kembali.
Pada Senin 23.
3 Mei 2025.
Presiden menilai pelarangan ekspor bahan baku dan minyak goreng menunjukkan hasil yang positif.
Sebelumnya, kecukupan dalam negeri hanya 64 ribu ton.
Tetapi setelah diberlakukan pelarangan ekspor, pasokannya melimpah sampai 211 ribu ton per bulannya.
Atau naik 3 kali lipat lebih.
Sementara saat ini kebutuhan minyak goreng di dalam negeri hanya 194 ribu ton.
Presiden meyakini pasokan minyak goreng yang melimpah.
Akan diikuti dengan penurunan harga minyak goreng curah di pasaran.